Pembatasan mobilitas dan aktivitas tadi akan semakin ketat, pasti dampaknya dari sisi ekonomi. Namun selama ini, selama masa pandemi ini, kita sudah terbiasa menjaga.
Program pemerintah selalu membalance antara aspek kesehatan tadi, penanganan COVID di satu sisi, dan aspek pemulihan ekonomi di sisi yang lain. Nah, ini sifatnya sangat fleksibel dan dinamis.
Berbagai perkembangan angka-angka. Sebagai contoh di kuartal 2 kemarin, dari sisi leading indicator untuk semua ekonomi makro kita cukup bagus. Kita sangat optimis di kuartal 2 kemarin, bahkan kita masih yakin di kuartal 2 nanti pertumbuhan kita masih